Berbicara mengenai cara orang mengakses informasi.
Kini memang sudah jauh berubah seiring berkembangnya teknologi.
Jika dahulu orang membaca berita melalui koran,
Kini informasi dan berita bisa diakses melalui smartphone.
Dan dari smartphone berkembanglah aplikasi portal berita.
Kemudian berkembang aplikasi yang mempermudah kita.
Untuk mengakses kumpulan informasi dari berbagai sumber.
Dan berikut adalah analisis beberapa aplikasinya.
Tak puas cuma baca dari satu sumber berita.
Aplikasi pencari berita online ini menyatukan berbagai situs.
Portal, media, hingga blog penyedia konten berita dan bacaan bermutu.
Dan yang terpenting, tanpa hoax.
Selain berita, tersedia juga berbagai topik pilihan menarik.
Yang sesuai dengan pekerjaan, hobi, dan minat Anda.
Sejak diluncurkan pada 2013, aplikasi kreasi anak bangsa PT Merah Cipta Media ini.
Telah diunduh lebih dari 2 juta pengguna dari seluruh Nusantara.
Didukung dengan algoritma handal.
Stream Kurio dapat disesuaikan dengan kebutuhan khusus Anda.
Mana yang Anda suka, itulah yang akan masuk dalam list bacaan Anda.
Ada sekitar 25 hingga 30 ribu artikel yang bisa dinikmati setiap harinya.
Mulai dari politik, bisnis, desain, marketing, healthy living, hingga traveling.
Saat ini Kurio bekerja sama dengan 250 publisher dan content provider lokal.
Selain Kurio, ada juga Babe, singkatan dari baca berita.
Layaknya Kurio, aplikasi buatan lokal Mainspring ini memiliki lebih dari 20 kategori berita.
Salah satu keunggulannya, Babe menyediakan forum diskusi bagi pengguna.
Untuk memberikan komentar atau berdiskusi dengan pengguna lainnya.
Selain itu, Babe memiliki fitur kompresi.
Fitur ini akan membuat artikel tampil lebih cepat dan hemat kuota internet.
Aplikasi selanjutnya adalah Newsloop.
Aplikasi besutan Singtel Idea Factory Singapore ini berbasis lokasi.
Sehingga berita yang ditampilkan lebih lokal, tergantung lokasi penggunanya.
Uniknya, aplikasi ini mampu menampilkan perkiraan cuaca,
namun tidak sepenuhnya aplikasi ini memiliki aplikasi yang lebih luas yang lebih luas dari lokal
Tidak seperti yang lainnya, Newsloop hanya menampilkan secuplik artikel saja.
Jika ingin membaca penuh, Anda akan dirujuk ke situs pembuat berita.
Tampilan antarmukanya yang rumit membuat performa aplikasi lebih lambat.
Jika dibandingkan dengan kedua aplikasi sebelumnya.